Kirain udah lupa.
Jang, bulu kuduk saya makin merinding.
Besok kamu cukur bulu kuduk kamu. Kenalin ke ibu, ke bapak. Tapi teman-teman kamu bilang.
Kamu playboy, Met. Pacar kamu banyak katanya. Cuma teman, Bu. Bukan pacar. Kalau mereka menganggap pacar, Kemet mah tidak menganggap pacar. Jangan suka menyakiti.
Perempuan. Nanti kamu dapat balasannya.
Jangan ngomong seperti itu, Bu.
Pak, ngomong atuh Pak, kasih pengertian.
Jangan diem aja.
Jangan suka nyakitin perempuan.
Nanti kamu dapat balasannya.
Itu mah udah ibu omongin.
Yang lain atuh, Pak.
Mau sampai kapan kamu begini, Met?
Kalau ditanya begitu mah.
Pasti jawabannya ini untuk yang terakhir kali, Pak.
Apa benar jawaban kamu begitu?
Ini yang terakhir, Pak.
Tuh, dia diam.
Berarti benar jawabannya begitu.
Makanya, Pak, pertanyaannya diganti.
Bukannya mau sampai kapan kamu begini?
Gak akan secepat ini.
Terus kemarin-kemarin apa yang kamu pikirin?
Eros membuka usaha jahit.
Alah, ngejahit, ngejahit.
Berapa sih kamu dari ngejahit?
Jadi istrinya Ajat.
Kamu bisa dapat semuanya.
Bapakmu teh bener, Ros.
Buat apa tuh?
Eros teh dikursusin jauh-jauh ke Bandung.
Kamu yang minta.
Kamu teh punya kebisaan.
Biar dapat suami yang bagus.
Sekarang udah dapet Ajat.
Apalagi atuh yang ditunggu?
mak pingin kamu teh punya kebisaan biar dapet suami yang bagus sekarang udah dapet ajat apalagi atuh yang ditunggu
jadi eros dikhususin bukan buat mandiri
Iya, buat mandiri.
Makanya nikah buru-buru sama Ajat.
Med.
Lu gak takut apa?
Sama omongan ibu lo tadi.
Dapat balasannya, tahu rasa lu.
Kalau cintanya sama Eros.
Sopinya kan juga nggak pernah saya apa-apain.
Saya teh nggak pernah kurang ajar sama dia. Iya.
Emang lu gak apa-apain. Tapi.
Menghargai bapak sama emak.
Ajat menghargai kita.
Cium tangan aja gak pernah sama emak sama bapak.
Ajat memang begitu.
Tidak pernah cium tangan sama orang.
Dia itu cium tangan cuma sama orang tuanya.
Sama ibu sama bapaknya aja.
Nanti kalau sudah menikah.
Pasti dia cium tangan sama bapak.
Tidak penting juga.
Eros teh gak mau.
Jadi istri yang cuma bisa ngelahirin anak aja.
Jadi kamu teh gak mau punya anak?
Eros teh pengen dihargain.
Pengen didengar pendapatnya.
Pengen jadi bagian penting di keluarganya A'ajat.
Nanti kita dianggap cuma numpang hidup aja.
Jangan takut-takut saya tuh, Jang.
Ayo pulang.
Ini tuh bukan malam Jumat.
Med, ada anak buahnya Bos Ajat.
onggot garam aja ya
Ogut gara mau digebukin mereka.
Jangan cepat menyerah, Cup.
Eros harus terima suratnya malam ini.
Supaya besok bisa ketemu.
Kamu penakut banget sih.
Kalau kita pulang, kita nggak dapet duit jajan dari Bos Ajat.
Kamu teh gimana?
Tapi bulu kuduk saya merinding.
Kamu baru bulu kuduk yang merinding.
Belum bulu yang lain.
Thank you.
Thank you.
Ya memang harus sekarang.
Biasanya kalau Ogut nanya gitu ke orang-orang.
Jawabnya tahun depan.
Kirain udah lupa.
Jang, bulu kuduk saya makin merinding.
Besok kamu cukur bulu kuduk kamu.
Lagian ngapain dibahas?
Kamu berbakat jadi jurig.
Ayo cepat pakai baju.
Kamu tidak mau sama Ajat?
Kenapa bapak sama emak cuma mikirin A'ajat?
Kenapa gak mikirin Eros?
Justru ini teh karena mikirin kamu.
Mikirin masa depan kamu.
Kamu tidak mau hidup senang.
Makanya Eros teh sekolah ngejahit.
Biar Eros bisa buka usaha.
Eros teh pengen pisan.
Kita bahagia pakai keringet Eros sendiri.
Omongin tuh biar dia paham.
Dari tadi kan emak juga ikut ngomong.
Udah 2 hari Eros di rumah.
Belum pernah mereka teh ngundang Eros.
Kamu atuh yang datang ke rumahnya.
Gak perlu diundang.
Ajat aja gak pernah ngasih kabar tentang Eros ke papa sama mamanya.
Pokoknya Bapak tidak mau kamu ngecewain Ajat.
Ajat itu baik sama kita.
Sama nganterin bapak beli pupuk.
Biar kamu percaya sama emak.
Kalau mereka kasih uang, pasti mak tolak.
Apalagi si bapak, pasti gak mau.

Yang ini, Cup.
Sok tau lu. Kalau kamar bokapnya gimana?
Bapaknya itu seharian di sawah. Dia pasti capek. Jam segini sudah tidur.
Tuh, lihat. Lampunya masih nyala. Ini pasti kamar Eros.
Sebentar lagi Eros akan baca suratnya.
Ini pasti dari si tikus sawah nih.
Saya tidak bercanda. Kalau kita ribut kayak begini, bisa ketahuan sama bapaknya.
Si tikus sawah itu datang lagi. Nih, ngasih surat.
Mit, udah tidur kali. Balik yuk.
Jangan cepat menyerah, Cup.
Jangan lari kamu.
Dasar tikus sawah.
Ada apa, Pak?
Tikus sawah? Mana?
kualitas obat saluran
tags kasih kita
Ibu dari dapur.
Saya mau ngajak Eros jalan-jalan.
Ibu panggilin Erosnya ya.